Ya, Lebaran kali ini juga menjadi momen istimewa bagi politikus, pengusaha, sekaligus Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Nah, seperti apa ia merayakan Lebaran?
Koresponden Maria Sarjana mengajak Anda berkunjung ke rumah Sandiaga Uno.
Ya, hari Lebaran kali ini atau tahun 2023 saya mau berkunjung ke rumah salah satu tokoh atau politisi yang cukup terkenal dan juga sebagai Menteri Parekraf saat ini, Bapak Sandiaga Uno.
Halo Bapak Ibu.
Halo. Permisi Bapak Ibu.
Aduh, selamat Lebaran, Pak.
Selamat Lebaran, Ibu.
Pas kita lagi kebetulan lagi santai-santai nih.
Iya, habis keliling ya Bapak Ibu ya.
Sudah berapa tempat nih Bu hari ini?
Aduh, apa sih sebetulnya Lebaran menurut Pak Sandiaga Uno dan juga Ibu Nur?
Ya, pertama-tama tentunya setelah berpuasa 30 hari.
Intensitas 10 hari.
Terakhir ini kan kita beribadah.
Terutama ibadah malam ya.
Jadi kita menyambut hari kemenangan.
Ini, insya Allah kita menjadi insan yang muttaqin.
Sesuai dengan la'allakum tattaqun.
Dan saya sama Mbak Anu sangat bersyukur kita bisa berkumpul lagi tanpa ada batasan PPKM.
Dan juga kita bertemu keluarga.
Ya bahagia sekali.
Ini hari kemenangan.
Dan mudah-mudahan bisa memperkuat silaturahim kita.
Memperkuat ukuah persatuan kita sesama anak bangsa.
Pak, Bu, ini kan kalau Lebaran pastinya kita juga ada makanan nih ya, Pak ya. Wah.
Bapak ya. Yang paling.
Nah ini, aduh, saya agak deg-degan mau nanyanya.
Tapi ini makanan apa Bapak Ibu yang harus ada atau wajib untuk keluarga Sandiaga Uno?
Gitu. Iya, biasanya sih ketupat sayur Lebaran ya, yang Betawi ya.
Jadi harus ada opor ayam, ada semur daging.
Terus ketupat pastinya.
Sambal godok ya.
Dan di rumah mama sih selalu ada bakso.
Terus tadi tambah somai.
Dan belum cemilan-cemilannya itu loh.
Dari yang asin sampai yang manis.
Sampai yang campur.
Bapak Ibu lagi ada nggak? Boleh nggak saya ikut ngobrol?
Oh, boleh, boleh, boleh.
Sekaligus ngeliat nih.
Soal apa sih makanan favorit ya Bapak Ibu gitu. Iya, pengen kepo ya.
Oh, pas ada di sini nih.
Aduh, terima kasih.
Jadi ini ketupatnya.
Ini ketupatnya udah pada dikupas.
Dan ini, oh ini dia nih.
Ini sambal godoknya.
Oh, itu sambal godok.
Ya, khas Betawi ini. Kayak sambal goreng gitu ya, Bu?
Sambal godoknya ini.
Campuran tadi kacang panjang. Dan
Jadi dia nggak begitu pedes.
Tapi ada rasa pedes-pedesnya.
Ya, kayak perpolitikan kita lah. Gurih.
Ada gurihnya, ada manisnya, ada asinnya. Manisnya, ya.
Itu dia, Pak.
Cocok sama perpolitikan gitu.
Nah, bicara tadi Bapak sudah singgung soal perpolitikan.
Boleh ya.
Tadinya mau ngomong politik tapi nggak masuk-masuk.
Jadi ini pas banget soalnya.
Soal makanan diaduk-aduk.
Bapak selalu bisa aja.
Tapi emang Pak, ini saya juga jadi melihat ini kan ada campur-campur gitu ya Pak ya.
Rasanya tapi juga enak.
berbera tapi enak
Merah, tapi enak.
Dalam bingkai keberagaman lah.
Berarti politik ini juga bisa masuk ke dalam suatu hal yang berbeda-beda tapi keberagaman.
Tapi juga bisa enak dinikmati bersama gitu ya Pak ya.
Dan itu filosofinya menurut saya Indonesia ini yang memiliki inovasi ya.
Di mana politik identik dengan mungkin kontestasi demokrasi yang keras.
Terus saling hujat dan terpecah belah.
Seperti pusatnya demokrasi dunia kan di Amerika gitu.
Kita bisa lihat bagaimana antara satu pihak dengan pihak yang lain.
Tapi Indonesia itu menciptakan kontestasi demokrasi yang berbeda.
Kita tiap 5 tahun ini ya bertanding, tapi nanti ujungnya kan bersanding juga.
Bertanding kemudian ujungnya bersanding.
Bagus loh, Bu, ini.
Kayak bikin pantun Bapak.
Kita berkompetisi tapi ujungnya berkolaborasi.
Aduh, cakep.
Dan mudah-mudahan ini yang kita tunjukkan kepada dunia.
Kita demokrasi yang sudah sangat dewasa.
Kita bisa menghargai perbedaan.
Keberagaman kita seperti makanan ini.
Tapi kalau dicampur kan rasanya enak.
Rasanya enak banget.
Lebaran itu kan sakral ya.
Tapi kemudian dijadikan juga pertemuan politik gitu.
Bapak, kalau 2024 kira-kira di mana nih posisi Bapak di mata publik?
Boleh nggak kalau Bapak nyalon lagi?
Dia ini yang perlu minta restu dari orang tua saya.
Tapi pada intinya karena
Kita sudah ada di dalam pusaran kontestasi demokrasi ini.
Harus terus bersilaturahim.
Harus terus mendengarkan aspirasi masyarakat.
Dan hadir di tengah-tengah masyarakat dengan memberi solusi.
Solusi yang konkret ya.
Karena kita mendengar keluhan masyarakat pasca pandemi ini.
Mereka ingin ekonominya lebih baik.
Dan itu yang harus kita perjuangkan.
Kita harus secara totalitas berjuang untuk masyarakat.
Agar mereka bisa pulih, bisa bangkit kembali.
Ya, Bapak kan sebagai Menparekraf saat ini ya Pak.
Tadi Bapak sudah sebut bahwa harga-harga sudah mulai stabil.
Kemudian masyarakat juga sudah mulai menggali ingin mau apa gitu ya.
Bapak, ke depan setelah Lebaran ini adakah program khusus dari Parekraf, Pak?
Kalau dari Parekraf, program yang kita fokuskan ini adalah pemberdayaan UMKM.
Di sisi ekonomi kreatif dan pariwisata.
Untuk mereka bisa.
Naik kelas, memperbesar skala usahanya.
Dengan bantuan pemasaran, pembiayaan.
Sehingga target kita di 2024 mereka bisa tumbuh berkembang.
dan menciptakan empat empat juta lapangan kerja baru

Baru berarti luar biasa sebetulnya ya.
Apa namanya, passing yang harus dicapai.
Tetapi capaian tentu ada hitung-hitungannya juga nih Pak ya.
Seperti hitung-hitungan politik.
Saya balik lagi ke politik ya.
Kalau hitung-hitungan ekonomi.
Saya lebih menguasai ini daripada politik.
Dan ya harus banyak doa.
Harus banyak doa ya. Doa dari.
Kalau ini doanya kita sama-sama.
Saling doa. Allah.
Karena kan apa pun itu semua sudah ditentukan ya di Lauh Mahfuz.
Artinya semua udah ditakdirkan.
Tapi kita ikhtiar yang terbaik.
Buat kebaikan semua.
Kalau Ibu, kalau Bapak maju lagi jadi mungkin mencalonkan diri 2024.
Buat saya selama Bapak itu memberikan manfaat untuk semua orang, kenapa enggak gitu.
Jadi mendukung penuh ya.
Insya Allah.
Keren loh. Sudah didukung nih, Pak.
jadi bapak maju enggak tahun dua ribu dua puluh empat
Nah, itu wewenangnya para pimpinan partai politik.
Kita serahkan kepada mereka yang akan menentukan.
Apa pun yang terbaik.
Saya yakin yang menjadi pertimbangan utama adalah Indonesia maju, NKRI.
Yang menjadi pertimbangan utama agar kita terus meningkatkan persatuan kita.
Keberlanjutan pembangunan kita.
Percepatan dari beberapa perbaikan ekonomi masyarakat.
Itu yang harus kita segera konkretkan.
Bapak Ibu, terima kasih banyak.
Terima kasih loh Pak, nanti saya sambung makan lagi.
Demikian perbincangan kami dengan Bapak Sandiaga Uno dan juga Bu Nur Asia dalam momen Lebaran kali ini.
Saya Maria Sarjana, sampai jumpa.